Aja kan? Jadi ini ya yang namanya si Bobby. Hai.
Aku Dika. Hai, aku Milka. Hai. Mendingan sekarang kita pulang aja.
Yuk, yuk dong. Jangan. Sebaiknya.
Kita lapor polisi aja supaya Mami Kayaknya ini.
Jauh dari yang gue bayangin.
Mungkin kalau detektif kan badannya kekar, terus ganteng lagi.
Mungkin kamu jelek kali.
Sekarang lo malah ngeledek gue.
Biar aku aja udah yang lepasin ah.
Duduk aja sana.
Gak usah lihat-lihat.
Mau lepasin apa kagak lo?
Dah, lepas deh.
gak ada janin
Ya, itu sih terserah lo aja.
Kalau lo takut lewat sini, lo bakal terus tinggal di rumah ini.
Mau gak mau sih.
Gue udah gak betah di sini.
Rumah ini bikin gue menjenuhkan.
Elah, bahasa lo ketinggian.
Aku Nova, kan dari tadi kita belum kenalan.
Kenalannya ntar aja bisa kan?
Waktu kita nggak banyak nih.
Udah, lu turun duluan sana.
Pintunya terbuka.
Alhamdulillah kalian selamat.
Kalian baik-baik aja kan?
Jadi ini ya yang namanya si Bobby.
Mendingan sekarang kita pulang aja yuk.
Sebaiknya kita lapor polisi aja.
Kamu kok tega banget sama orang tua kamu?
Papi sama mami angkat aku udah memproduksi permen yang mengandung zat aditif.
Zat aditif itu sama seperti narkoba.
Serem banget ya.
Berarti yang membuat itu semua orang tua kamu?
Sejak kelas 5 SD, aku jago sama yang namanya kimia.
Orang tua angkat aku memanfaatkan aku.
Jadi yang bikin zat aditif itu adalah aku.
Itu suara papi aku.
Gak tahu, Bos.
Mendingan kita tunggu di sini aja.
Siapa tahu mereka balik lagi kok.
Dodi.
Kita nunggu di sini 15 menit dulu.
Misalnya kalau mereka nggak datang, kita ke rumah itu lagi.
Lama banget itu.
Kalau sampai Noval kenapa-napa.
Apa-apaan sih kamu, Odi?
Sifatnya kayak gitu.
Eh, kalian tuh berhenti bilang-bilang.
Mau mencelakakan bos papi?
pada kemana ini anak anak
Feeling saya sih, Bos, dia larinya ke hutan sono, bos.
Ngapain lari di tempat?
Kamu tuh dari tadi ke mana?

Bikin aku panik aja sih.
Kamu gak kenapa-napa kan?
Kenapa sih?
Tadi itu pas kita lagi lari bareng.
Aku sempat manggil kamu.
Cuma kamunya nggak denger.
Sebenarnya itu tadi.
Ada area yang deket.
Cuma kamunya malah jalan terus aja.
Yang salah siapa?
Berarti yang salah elo kan?
Lo yang diem lah.
Udah Noval, nggak kenapa-napa kan?
Ih, apaan sih?
Itu suara penjaga rumahku.
Kayaknya itu tempat untuk bersembunyi deh.
kita kesana dulu yuk
Aku cek dulu tempatnya. Oke.
Sekarang ini jadi tempat persembunyian kita.
Teman-teman, kalian tunggu sini ya.
Aku pengen cari toilet.
aku pengen pee pest dulu

Biar aman, aku temenin ya pipisnya.
Nanti ketemu sama penjahat-penjahat itu lagi.
Udah mulai berani loh.
Lu gak akan bisa selamat dari rumah itu.
Kalau nolongin temen itu harus ikhlas.
Udah deh, aku mau nemenin Noval dulu.
Kok dia boleh?
Ya iyalah Odi, kan sejenis.
Kalau gue mau pipis baru lo bisa temenin gue.
Lo katain gue ini monster apa?
Daripada lo monster kecil.
Nggak usah pada berantem.
Yaudah deh, daripada kita nungguin mereka datang.
Mendingan kita main tebak-tebakan.
Tebak-tebakannya di dalam aja.
Gue ada tebak-tebakan buat lo.
Biar gue yang kasih tebak-tebakan.
Lo jawab tebak-tebakan gue.
Di mobil box ada 5 ekor kambing.
Loncat dua, tinggal berapa?
Kecepatan mobil berapa?
Boxnya berapa lebarnya?
Mau tebak-tebakan matematika lu?
Jawab dulu tadi tebak-tebakan gue.
Kalau menurut gue sih.
Pinter dari mana?
Jawabannya tuh yang benar 5.
Kok lima sih?
Ya kambingnya loncat di tempat.
Gitu doang nggak tahu.
Sekarang giliran aku ya.
Yang ngasih tebak-tebakannya.
Tar dulu.
Muntah tuh orang jangan-jangan tuh.
Makan dua, sisa dua.
Ini bukan muntah.
Ntar dulu, gue lagi mikir.
Pernah kan makan kacang kulit?
Sisa kulitnya kan ada dua.
Kamu bener-bener hebat tuh, Bobby.
Pinter dari mana?
Juga tinggal dua kan tuh kulitnya.
Dicari ke mana-mana, ternyata di sini.
Bobby mau sama teman-teman aja.
Ye sekarang lawan ya.
Ye mau di sini sama teman-teman.
Yesus sama teman-teman diikat di rumah.
Main tebak-tebakannya di rumah aja.
Mereka bertiga ditangkap.
Ini anak-anak dibawa ke rumah disuruh main tebak-tebakan lagi sama kita.
Disuruh tangkep dan dibawa ke kerangkeng.
Kan bos gue baik kan?
Kita boleh main tebak-tebakan lagi di rumah.
Iya, Pak Bos.
Ke mana sih?